Berikutnya, Menteri Perdagangan yang juga Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan memberikan komentar terkait videonya yang viral saat bagi-bagi uang di salah satu daerah.
Menurutnya hal itu merupakan sedekah yang diajarkan oleh orang tuanya.
Hal itu disampaikan Zulhas saat melakukan kunjungan kerja ke Pasar Palapa, Kota Pekanbaru Riau pada Jumat pagi.
Pada kunjungannya kali ini, Zulhas juga mentraktir emak-emak beli cabai dan juga bawang, serta membagikan ratusan karung beras kepada warga.
Nah, ini terkait dengan videonya yang viral saat bagi-bagi uang kepada masyarakat. Zulhas merasa tidak ada yang dilanggar karena dirinya bukan cawapres maupun caleg.
Saya ini caleg bukan. Saya kan nggak caleg. Capres bukan. Terus masalahnya apa gitu loh.
Lemak saya dulu bilang, nak kamu kalau makan jangan makan sendiri, lihat kelilingmu, masyarakatmu, jangan sampai ada yang kelaparan.
Kelaparan. Kamu kalau lebih berbagi sedekah. Itu pesan mak saya.